Aduh, gawat nih gue.
Michelle ternyata kerja di sini juga.
Gimana kalau dia lihat gue di sini sama Dewi?
Terus besok dia cerita ke Rara.
Udah lama gak ketemu ya? Iya, bener-bener.
rara gak mau banget
Kok lo pakai masker lagi?
Kan kita mau makan dan mau minum.
Seru banget kan?
Lo lagi mau marah-marah.
Berarti terbukti dong kalau jengkol itu ternyata.
Gue gak ada waktu, gue ada kerjaan.
Eh, Sel, gue masa mau pesen gak boleh sih?
Yaudah, saya anterin ke meja.
Sini, duduk sini.
Jadi katanya mau pesen apa?
Ya, sebentar ya.
gak usah kiri kiri
kayan jadi ini udah lama

Kalian jadiannya udah lama?
Mak.
Baru kok.
Kenal dari mana sama Dewi?
Eh,
God, serius.
Jadi kalian berdua sering ketemu dong?
Tapi apa nggak bosan ketemu terus?

Davin kan anaknya lucu.

Lo suka sama Dewi dari apanya sih?

Harus banget ya pertanyaannya gue jawab.
Gue kan juga mau denger.

Yang gue suka dari Dewi.
Dia gak ember orangnya.
Dan pinter jaga rahasia.
Enggak.
oh gitu doang
oh gitu doang
Doang.
Udah.
Anak paling cantik di kelas.
Kata temen-temen sih.
So sweet.
Rifki, ini pesanan lo.
Terima kasih ya.
Heeh.
Lu udah pesen.
nah itu lu udah pesen
Ya, lo kalau mau pesan lagi.
gini ya kalo lu mau pesen lagi
Baru pesan.
Ntar mubazir tau gak? Loh, gue mau pesen lagi nggak boleh?
Kok diprotes sih?
Jangan ganggu Michelle.
Ini hari dia pertama kerja.
Oke, terima kasih.
Oke, Mbak cantik. Sana.
Jangan macem macem ya.
Tan, pesan apa?
Gak usah jutek-jutek gitu.
Silakan mau pesan apa ya, Kak?
Gitu kan enak.
Di sini yang best seller apa?
Makanan atau minuman ya, Pak?
Ya makanan dulu dong.
Di sini ada wagyu steak.
Dan buat nasi ada nasi goreng ayam.
Jadi mau yang mana?
Kan mesti dipikirin dulu.
Mikirnya lama banget, pantes lo jadi.
Ini aja deh, gue pesen.
Di antara tiga tadi.
Gue pesan itu.
Perhatian banget sih nanyain minum.
Ya gue lupa kalau itu dari bangsa botol kecap.
Makanya jadi mau minum apa?
Ada apa aja di sini minumnya?
Kalau suka jus, ada jus mangga.
Dan jus stroberi.
Dan ya kalau mau yang normal ya.
Air putih aja kali ya.
Kalau menurut lo, minuman yang cocok buat gue tuh apa?
Kenapa nanya gue?
Ya gue mau lu aja yang pilihin buat gue.
Ntar kalau nggak suka ngecap lagi kayak botol kecap, tau nggak?
Gue percaya kalau pilihan lu tuh sejalan sama gue.
Kan kita satu hati.
Butuh diulang lagi ya, saya ulangin ya.
Gak usah, udah gak usah. Gue percaya sama lo.
Karena kan untuk memulai suatu hubungan itu.
Harus didasari sama saling percaya.
Dan gue percaya banget sama
Kok kayak gitu saya siapin ya makanannya.
Menunya dibawain jangan lupa.
Disimpen aja.
Siapa tau mau pesen lagi.

Michelle ternyata kerja di sini juga.
Gimana kalau dia lihat gue di sini sama Dewi?
Terus besok dia cerita ke Rara.
kok lo pake maskernya
Kan kita mau makan dan mau minum.
Seru banget kan?
Ya, ntar kita
Itu temen gue, namanya Rifki.
Dia tuh banyak banget fansnya di sekolah lu.
Jangan berharap sama dia deh.
Jadi pengen pindah ke sekolah lo deh.
Dewi, gue ke mobil dulu ya.
HP gue ketinggalan.
Lah kan tadi lo udah masukin kantong.
Nah, tuh dia.
Gue pengen banget pergi dari sini.
Mending gue nungguin Dewi di mobil aja deh.
Tapi apa alasannya ya?
Rifki tuh sekali-sekali harus dikerjain juga deh.
Masa dia terus yang ngerjain gue?
gue mau ngajakin lo
Aja lo, Rifki.
Seger banget abis keramas.
Malam ini kan Rara ada janjian.
Sama Opa Davin mau ngedate.
Tapi Rara gak tahu.
Pak Davin mau jemputnya jam berapa.
Dulu deh, Opa Davin.
Pakai yang ini deh.
Oh iya, dari aku ya. Lagi lagi.
Dew, gue balik dulu ya.
Ini lucu banget sih.
Iya, dikirimin coba.
Kok di reject sih?
Ah, pasti tadi nggak sengaja kepencet.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Kok nomornya nggak aktif sih?
Apa jangan-jangan Opa Davin sengaja lagi reject telepon Rara?
Mungkin Opa Davin lagi gak bisa diganggu kali ya.
Ya udah deh, Rara siapin baju buat ngedate dulu.
Kok Rara jadi bingung sih?
Rara pakai baju yang mana ya malam ini?
Ya udah deh, Rara video call Dewi aja.
Supaya dia gak bingung.
Jadi Rara bisa sambil tunjukin deh.
Ya ampun, seru banget kita ya. Udah lama banget kita nggak ketemu kan ya. Udah berapa tahun ya? Bentar ya, bentar ya.
I know.
udah berapa tahun
mas rara dengerin
Eh, gue mau minta pendapat nih.
Gue bingung deh milih baju buat nanti ngedate.
Itu kan suaranya Rara.
Lo lagi sibuk ya?
Ini gue lagi sama teman-teman gue lagi di luar.
Tapi lo nggak ganggu kok.
By the way, baju yang pengen lo tunjukin yang mana?
Ya udah, wait, wait.
Ya, gue liatin.
Kurang jelas ya, bentar-bentar Rara ini deh.
Nah, kalau ini satu set kayak gini.
Nah, baju yang kedua ada yang ini nih.
Bagus sih dua-duanya.
Gue jadi bingung deh mau pakai baju yang mana.
Menurut lo bagusan yang mana?
Yang pink atau yang kuning?
Kalau menurut gue yang warna pink lebih cocok sama lo.
Soalnya dia lebih soft gitu kan.
Dan cocok banget untuk masalah percintaan.
Nah, nanti lo pakai blush onnya yang sesuai dengan warna baju lo.
Jadi biar kelihatan lebih soft gitu.
Terus jangan lupa pakai lip gloss ya.
Biar kelihatan lebih fresh.
Secara lo kan cantik banget.
Terus selera fashion lo juga bagus.
Eh, BTW, salam ya buat temen-temen lo.
Harusnya aku nge-reject telepon kamu.
Apalagi kamu beneran lagi nunggu karena kita udah janjian kencan.
Tapi posisi aku beneran stuck dan gak bisa ke mana-mana.
Nih, langsung gue salamin aja ya sama teman-teman gue.
Ada satu lagi yang spesial.
Sampai jumpa lagi.